Sebulan lebih setelah gempa bumi dan tsunami mengguncang Kota Palu,
Kini penanggulangan bencana memasuki tahap rehabilitasi.
Setelah bencana gempa dan tsunami mengguncang,
Kini suasana sudah mulai tampak normal.
Meski demikian, masih ada masalah yang dihadapi warga Palu, Sigi, dan Donggala.
Antara lain adalah pelayanan kesehatan.
Untuk itu, sebuah rumah sakit lapangan untuk membantu korban bencana.
Didirikan di Desa Maku, Kecamatan Dolo Selatan, Sigi.
Berbagai fasilitas pelayanan kesehatan tersedia.
Seperti instalasi gawat darurat, persalinan, rawat inap, layanan laktasi, dan farmasi.
Rumah sakit lapangan yang diresmikan oleh Ketua Badan Amil Zakat Nasional Bambang Sudibyo.
Pada Kamis siang ini akan memberi pelayanan kesehatan gratis bagi warga.
Petugas kesehatan yang berada di 4 unit peti kemas berukuran 6 x 2,5 meter itu.
Dapat melayani sedikitnya 2.000 warga Sigi dan sekitarnya.
Dan rumah sakit ini memang sangat-sangat dibutuhkan oleh masyarakat.
Terbukti sekarang, belum saja di launching sudah sekian banyak yang dipakai untuk sunatan massal.
Dan itu salah satu bukti bahwa memang masyarakat sangat membutuhkan pelayanan kesehatan.
Apalagi di saat sekarang ini lagi zaman pengungsian.
Ada perusahaan ya, yang begitu dermawan yang menyumbang kontainer itu.
Yang paling tepat dipakai untuk apa? Rumah sakit lapangan.
Pendanaannya sendiri ini Pak, ini diambil dari mana ya Pak? Dari Baznas sendiri?
Yang paling mahal kan sebetulnya kan kontainernya.
Sudah ada yang nanggung.
Operasional ya dari Baznas. Ya.
Dari uang zakat ya.